Saudara, calon presiden di Pilpres 2024 Ganjar Pranowo merespons Presiden terpilih Prabowo Subianto yang bilang kalau tak mau kerjasama jangan mengganggu pemerintahannya.
Menanggapi Prabowo yang meminta jangan mengganggu kepada pihak yang tidak mau bekerja sama, Ganjar menjawab retorik.
Ganjar bilang pihak yang diajak kerjasama malah bisa mengganggu dan pihak yang berada di luar justru membantu.
Dan kalau kemudian partai politik katakan tidak ikut di pemerintahan, masyarakat sipil tidak ikut di pemerintahan.
Masyarakat sipil bisa loh memberikan catatan-catatan kritis. Jadi kita mesti membuka ruang check and balances itu.
Tapi betul, kalau mengganggu itu artinya destruktif, saya setuju, jangan.
PAN di Jakarta, Presiden terpilih Prabowo Subianto mengeluarkan sejumlah pernyataan yang mengandung multitafsir.
Mengajak semua pihak bekerja sama membangun Indonesia. Prabowo lalu menyindir pihak yang tak mau kerjasama.
Kata Prabowo, kalau tak mau kerjasama, jangan mengganggu.
Yang tidak mau diajak kerjasama, tidak apa-apa.
Kalau ada yang mau nonton di pinggir jalan, silahkan.
Tapi kalau sudah tidak mau diajak kerjasama, ya jangan mengganggu.
Dalam forum yang sama, Prabowo juga menyinggung.
Ada partai yang mengaku-ngaku sebagai pemilik presiden pertama, Bung Karno.
Walaupun ada yang ngaku-ngaku kan selalu bahwa seolah Bung Karno milik suatu partai.
Tidak, Bung Karno milik seluruh rakyat Indonesia.
Feeling saya kayaknya beliau juga dukung saya juga kira-kira.
Berikutnya, Prabowo menyinggung soal dukungan presiden-presiden sebelumnya untuk dirinya.
Mulai dari Gus Dur, Jokowi, dan SBY.
Tapi tak menyebut nama mantan Presiden Megawati Soekarno Putri.
Di balik itu, saya merasa ada tiga presiden yang mengendorse dan mendukung saya.
Pertama tentunya, udahlah nggak usah malu-malu, Presiden Jokowi.
Wakil Ketua Umum Partai Gerindra Habibur Rahman membantah pernyataan Prabowo ada kaitannya dengan sulitnya.
Membangun komunikasi politik dengan partai politik tertentu.
Nah, hal hal seperti ini memang sering sekali disampaikan Pak Prabowo ya.
Ya, sehingga menurut saya kita nggak perlu mempertanyakan diarahkan kepada siapa.
Oh, ini ada partai yang sulit komunikasi dianggap begitu.
Lalu dianggap bahwa tujuannya ke sana.
Pengamat politik Burhanuddin Muhtadi berpandangan.
Pernyataan Prabowo bisa menimbulkan tafsir ada pesan politik tertentu.
Saya tidak tahu persis ya siapa atau kelompok mana yang dianggap mengganggu.
Tetapi memang kalau boleh menyarankan.
Pernyataan pernyataan yang bisa disalah tafsiri.
Oleh pihak mana pun termasuk oleh media itu sebaiknya dikurangi.
Konteks internal bertemu dengan latar belakang personal tentara yang hitam putih.
Jadi itu kemudian mengeluarkan pernyataan pernyataan yang sangat mudah sekali.
Untuk ditafsirkan ada pesan lain yang disampaikan oleh Pak Prabowo.
Jadi menurut saya ke depan Pak Prabowo harus lebih banyak berhati hati ya.
Sebelum pernyataan Prabowo di Rakornas PAN,
Bergulir lebih dulu wacana Presidential Club.
Prabowo telah menjalin komunikasi politik dengan partai koalisi di luar koalisi Indonesia Maju.
Namun, sejauh ini belum bisa bertemu dengan Ketua Umum PDIP.